Selamat pagi waktu Indonesia, selamat sore waktu Amerika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terus pas lu join tiba-tiba lu tahu itu bukan DBL yang 5 on 5 gimana tuh?
Ya, karena mereka itu kalau time zone-nya itu sebenarnya nggak terlalu banyak.
Niatnya Pak Prabowo untuk merekonsiliasi Megawati dengan yang lainnya lah. Ya.
Gue liat dari omongan lu sekarang, dari cara ngomong lu, lu pede-pede aja.
Dari BMKG, Direktur Peringatan Dini dan Kapus Kris Kemenkes.